Dan kita sudah terhubung dengan Danlanud Abdurrahman Saleh Marsma Joko Senoputra.
Terus selamat siang Pak Joko. Jadi sudah bisa dikonfirmasi ke apa penyebab Bandara Abdurrahman Saleh ini harus ditutup, Pak?
Bandara Abdurrahman Saleh memang sementara ini tidak bisa digunakan, close.
Sudah ada notemnya karena memang ada pesawat C-130 dengan registrasi Alpha 13.
Mengalami insiden, yaitu nose wheel-nya kolaps sehingga menghalangi pergerakan pesawat runway, ada di runway.
Dan sementara ini pesawat sudah diatasi dengan di-checking, menunggu spare part yang sudah dikirim dari Bandung dengan Hercules juga menuju ke Abdurrahman Saleh.
Sementara demikian, Mas Reinhardt.
Pak Joko, ini betul adalah pesawat jenis Hercules begitu ya?
Baik, ini berarti bandara ditutup karena ada pesawat jenis Hercules tersebut. Lalu kapan pesawat ini dapat dievakuasi, Pak?
Sehingga bandara dapat kembali dibuka untuk umum.
Sementara sedang kita tangani, sudah kita atasi, namun pesawat belum bisa digeser dari landasan pacu.
Menunggu spare part yang dari Bandung dan sudah meluncur menggunakan pesawat juga menuju ke Abdurrahman Saleh.
Sementara karena operating hours-nya Abdurrahman Saleh sampai jam 5, kemungkinan satu hari ini memang tidak bisa digunakan untuk penerbangan ini CP lainnya.
Insya Allah besok sudah bisa digunakan.
Baik, Pak Joko, jadi berapa banyak jadwal penerbangan di Bandara Abdurrahman Saleh Malang yang harus dibatalkan?
Setiap harinya 10 line operator.
Penerbangan yang menuju bandara.
Abdurrahman Saleh.
Sementara 3 dinyatakan cancel, 7 dialihkan ke Surabaya kalau tidak salah.
Baik, Pak Joko, tiga dinyatakan cancel.
Saat ini bagaimana dengan penumpang dari ketiga maskapai yang sudah ada di bandara sejak pagi tadi?
Kita serahkan ke operator.
Memang kejadiannya pagi hari, pada saat jam 6 itu kita mau take off misi ke Iswahyudi.
Sehingga memang dadakan.
Mohon dimaaf untuk para pengguna jasa airline yang di Abdurrahman Saleh.
Karena memang tidak bisa secepat itu kita melaporkan dan kita terbitkan notem sehingga baru bisa di broadcast pada saat setelah jam 7 itu.
Baik, tapi sudah bisa dipastikan ya Pak bahwa sore hari ini ataupun hari ini pesawat Hercules sudah bisa dievakuasi.
Hari ini datang spare part langsung kita kerjakan.
Kemudian insya Allah hari ini juga selesai.
Tapi karena operating hours Bandara Abdurrahman Saleh sampai jam 5 sore, sehingga kemungkinan satu hari ini memang kita tutup.
Baik, terima kasih Pak Joko Senoputro dan Lanud Abdurrahman Saleh Malang.